Terima kasih Anda masih bersama kami.
Puluhan warga di Kabupaten Kuningan beradu ketangkasan dalam memacu kuda dan menombak sasaran dalam acara tradisi Sabtonan.
Sejumlah peserta mengalami kesulitan saat memacu kudanya, bahkan ada yang terjatuh karena kuda sulit dikendalikan.
Tradisi Sabtonan yang digelar setiap tahun ini selalu menarik perhatian warga.
Merupakan ajang adu ketangkasan berkuda sambil menombak.
Digelar di lapangan Kartawanangun, Kabupaten Kuningan, Senin sore berlangsung meriah. Puluhan peserta yang sebagian besar berprofesi
Sebagai kusir delman di Kabupaten Kuningan ini harus beradu ketangkasan, mengendalikan kuda sambil melemparkan tombak. Sejumlah peristiwa mewarnai jalannya adu ketangkasan ini.
Ada peserta yang terjatuh saat berkuda, bahkan ada peserta yang menabrak bambu tiang sasaran dan berlari tak tepat sasaran.
Selain itu, ada pula peserta yang kesulitan mengendalikan kudanya.
Namun demikian, tak sedikit pula peserta yang mampu memacu kudanya dan melemparkan tombak tepat mengenai sasaran berupa ember berisi air.
Ya, itu kan.
Karakter kuda kadang ada yang takut sama gapuranya.
Kadang takut sama ada orang di depan gapura. Macam-macam.
Udah berapa lama, Mas, jadi?
Saya jadi peserta Samsonan sudah hampir 8 tahun.
Kuda ini biasa digunakan pakai apa, Mas? Biasa.
Biasanya kuda yang dipakai dipergunakan Sabton, kuda delman yang biasa pakai narik.
Tradisi Sabtonan ini digelar untuk menarik minat wisatawan berkunjung ke Kabupaten Kuningan.
Selain itu, untuk melestarikan.
Tradisi berkuda, di mana kuda merupakan maskot Kabupaten Kuningan yang juga dikenal sebagai kota kuda. Ya.
Agenda-agenda atau kegiatan-kegiatan yang kita yang terdahulu agar supaya tetap berjalan sebagaimana mestinya.
Para peserta. Kuda-kuda ini biasanya di taktis apa, Pak?
Kalau kuda-kudanya ada yang setiap hari juga memang dipakai untuk istilahnya narik.
Ada memang yang juga khusus dipersiapkan untuk.
Ya, lomba-lomba balapan karena.
Setiap kali digelar, tradisi Sabtonan ini selalu menarik perhatian dan dinanti masyarakat.
Sehingga banyak warga yang memadati lapangan untuk menyaksikan adu ketangkasan berkuda.
Jerry Komara, Kuningan.